Saudara-saudara isap rokok di bulan puasa.
Siang hari. Karena merokok itu tidak mengenyangkan, ya.
Inilah video dakwah yang menghebohkan warga Situbondo, Jawa Timur dalam sepekan terakhir.
Dalam video ini, seorang pria yang disebut Ustadz Idris berdakwah. Merokok itu tidak.
Merokok hingga berhubungan badan di siang hari selama bulan puasa diperbolehkan.
Dan sekali lagi, bagi yang punya suami istri, boleh berhubungan.
Di siang hari, di waktu bulan puasa.
Video ini beredar viral di media sosial setelah diunggah sejumlah akun dengan tagline.
Aliran sesat di Situbondo.
Merespon keresahan warga, Minggu sore polisi memanggil Idris, sang ustadz.
Didampingi pengikutnya, pria warga Malang itu dimintai keterangan oleh Kasat Reskrim Polres Situbondo.
Kepada polisi, ia mengaku video yang tersebar di Situbondo adalah potongan-potongan dakwahnya.
Sementara pembuatan video juga diakuinya bukan di Situbondo.
Melainkan di wilayah Kabupaten Malang.
Tujuan kami melakukan klarifikasi untuk menanyakan kepada Gus Idris.
Terkait video yang viral di Situbondo ini.
Apakah merupakan video aslinya versi dari yang mengupload pertama dari Gus Idris Official.
Hingga kini kasus video viral ini masih dalam pemeriksaan Unit 3 Reskrim.
Zainal Ali Mustafa, Situbondo, Jawa Timur.